Saudara, teka-teki misteri pembunuhan Vina dan Eki masih belum juga menemui titik terang.
Tersangka terakhir Peggy Setiawan alias Perong bersikukuh tak ada di lokasi kejadian pada 2016 lalu.
Kini, polisi harus merangkai satu persatu fakta bukti maupun keterangan sejumlah saksi.
Untuk mengungkap misteri di balik pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam. Teka-teki misteri pembunuhan Vina dan Eki masih belum juga menemui titik terang.
Tersangka terakhir, Pegi Setiawan alias Perong, bersikukuh tidak ada di lokasi kejadian pada 2016 lalu.
Peggy bersikeras berada di lokasi proyek saat peristiwa pembunuhan terhadap Vina terjadi.
Yang terbaru, ayah Pegi Setiawan, Safrudi, yakin anaknya berada di Bandung saat kejadian pembunuhan Vina.
Ayah Pegi memiliki bukti berupa catatan pinjaman.
Kuli di proyek tempat Peggy bekerja 2016 lalu.
Selain bukti pinjaman pekerja, kesaksian teman Peggy dan pemilik rumah juga bisa membuktikan.
Jika Peggy berada di Bandung saat peristiwa pembunuhan Vina terjadi.
Ada di Bandung, ada di lokasi Bandung sama saya.
Yang menguatkan teman-temannya ada semua, ngumpul semua.
Satu tim Rancamanyar, Desa Rancakasiat.
Pertama yang punya rumah juga ada nyaksiin.
Mertuanya yang punya rumah sekarang udah almarhum ya.
Tapi anak-anaknya juga nyaksiin ada di sini.
Sebelumnya empat rekan Peggy mengaku siap bersaksi untuk membuktikan Peggy tidak terlibat dalam pembunuhan Vina dan Eki.
Empat rekan kerja Peggy adalah Suharsono alias Bondol, Ibnu, Suparman, dan Robi yang juga adik kandung Peggy.
Mereka adalah kuli bangunan yang menjadi rekan kerja Peggy di Bandung.
Mereka siap menjadi saksi kunci yang bisa memastikan pada malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki, Peggy berada di Bandung, bukan di Cirebon.
Satu bedeng itu bareng, tapi posisi tidurnya nggak ingat.
Tapi intinya ada di situ.
Tanggal berapa Bapak ingat?
Agustus. Pas kejadian Nono pulang, saya lagi tidur. Nggak tahu dia Nono pulang. Terus tengah malam saya bangun. Saya bangun tuh lihat Pegi masih ada di bedeng lagi tidur.
Samping pintu. Tanggal berapa itu, Pak?
Lain halnya dengan keempat rekan Pegi, Aep saksi kunci pembunuhan Vina dan Eki.
Aep menjadi orang pertama yang melihat adanya penganiayaan dan memastikan sosok Pegi terlibat di dalamnya.
Pada tahun 2016 lalu, Aep pun telah diperiksa polisi dan akan kembali diperiksa polisi untuk memastikan pelaku yang ditangkap adalah DPO.
Bahkan Aep pun mengaku siap untuk bersaksi di pengadilan.
Keterangan soal.
Masalah DPO yang semalam baru ketangkep.
Tuh. Itu dia menanyakan apakah saudara kenal sama orang ini.
Ya, saya mengenalinya, cuman saya tidak tahu namanya.
Terus motornya apakah tahu motornya?
Saya sebutkan, ya saya tahu motornya apa, Smash gitu saya.
Oh, si Peggy ini dulu motornya smash.
Waktu penangkapan itu saudara Pegi itu nggak ada ya?
Waktu penangkapan itu. Tapi waktu pas kejadian itu ada. Kuasa hukum keluarga Vina,
Hotman Paris Hutapea merasa janggal DPO Pegi Setiawan sebagai pelaku pembunuhan Vina dan
Eki. Hotman menyebut 5 dari 6 terpidana menyatakan bahwa Pegi bukan pelaku pembunuhan Vina, sehingga
Pihak kuasa hukum meragukan Pegi sebagai pelaku pembunuhan Vina. Hotman menyatakan Pegi belum
Layak ditahan bila penyidik belum memiliki bukti yang cukup. Terlebih 5 terpidana kasus Vina.
Menyampaikan Pegi bukan pelakunya. Buktinya tidak cukup, memang belum waktunya untuk ditahan. Apalagi.
Dari pelaku itu menyatakan bukan dia pelakunya. Itu loh. Dan saya belum yakin ada saksi yang
Melihat langsung dia melakukan itu. Selain hanya satu orang itu yang mengaku. Gitu. Jadi intinya.
Buktinya masih ragu-ragu. Buktinya masih ragu-ragu.
Sementara kakak kandung almarhum Vina mengaku kaget dan keberatan penyidik dari Polda Jawa Barat.
Menghapus dua nama dari tiga DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki. Pihak keluarga dan kuasa hukum kini
Mendesak polisi tetap menelusuri dua DPO lain sesuai dengan hasil putusan persidangan.
Keluarga sangat kaget mendengarnya ya. Kami keluarga meminta kepada kepolisian.
Agar tetap dua DPO ini ditelusuri lagi, ditindaklanjuti lagi. Kenapa? Ya, karena kan di pengadilan awal itu.
Disebutkan tiga. Kenapa sekarang berubah menjadi satu? Jadi ya kami keluarga sangat keberatan ya.
Sementara itu, polisi meyakini tidak salah tangkap dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki. Polisi mengaku
Penangkapan Pegi sesuai dengan standar prosedur yang berlaku. Polisi juga menyita sejumlah dokumen.
Sebagai barang bukti. Ya, bahwa kita yakinkan PS adalah ini. Kita sudah menyita sejumlah dokumen.
Terkait dengan identitas, kemudian juga motor yang digunakan kita sudah dapat SNK-nya walaupun.
Motornya belum dapat, tetapi STNK kendaraan yang digunakan pada saat kejadian kita sudah mengamankan.
Nah, kita meyakinkan ini dengan sejumlah dokumen baik kartu keluarga, kemudian.
Ijazah dan sebagainya kita yakinkan bahwa ini adalah PS atau Pegi Setiawan. 64 pengacara.
Kini berada di barisan pembela tersangka Pegi Setiawan. Barisan kuasa hukum ini mengaku akan
Mengajukan penangguhan penahanan terhadap Pegi Setiawan. Kini polisi harus merangkai satu
Persatu fakta, bukti, ataupun keterangan sejumlah saksi untuk mengungkap misteri.
Di balik pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam. Tim Liputan, Kompas TV.